Jangan ganggu mereka.
Biarkan mereka bertarung.
Kita bakal tahu siapa yang jadi pemenang.
Tidak akan pernah.
Tahu siapa yang akan menjadi pemenangnya.
Akan mati di tanganku.
Aku ingin tahu.
Seberapa besar ilmu kanuraganmu?
Akhirnya kita bertemu lagi.
Sekarang kita buktikan.
Siapa yang lebih unggul?
Kau atau aku?
Jangan bersifat curang.